Anda kembali di CNN Indonesia Newscast. Tadi kita sudah lihat Presiden Jokowi memberikan gelar pahlawan nasional kepada sejumlah tokoh ya.
Sementara dalam waktu dekat atau besok sebetulnya, Presiden juga dijadwalkan akan memberikan penghargaan Bintang Mahaputra.
Dan nama mantan Panglima TNI Gatot Nurmantyo disebut salah satu sosok yang akan menerima tanda ataupun gelar kehormatan tersebut.
Nah, kemudian pemberian penghargaan kepada Gatot Nurmantyo yang identik dengan saat ini ya, identik dengan simbol oposisi lewat gerakan kami.
Dinilai sebagian pihak sebagai cara Jokowi merangkul oposisi.
Sementara pemerintah telah mengelak tudingan tersebut. Benarkah demikian? Sejauh mana kemudian implikasi politik dengan diberikannya penghargaan dari Presiden Jokowi untuk Gatot Nurmantyo?
Kita akan coba ulas malam hari ini sebelum besok akan diberikan kepada Pak Gatot.
Saya akan sapa dulu ada Pak MS Kaban, deklarator kami yang saat ini berada di Langkat, Sumatera Utara. Pak Kaban, selamat malam. Selamat malam. Terima kasih.
Konfirmasi dari istana bahwa Pak Gatot akan datang dan juga menerima. Apa tanggapan Anda sebagai deklarator kami, Anda kecewakah atau ya sudah itu pilihan Pak Gatot untuk menerima penghargaan dari Presiden Jokowi, sah-sah saja? Ya, jadi begini, sebetulnya penghargaan yang diberikan pada Pak Jenderal Gatot Nurmantyo itu kan merupakan penghargaan Presiden sebagai kepala negara terhadap seluruh warga negaranya yang memiliki jasa-jasa baik untuk kepentingan negara.
Nah, saya kira Jenderal Gatot itu orang yang dari karirnya sebagai prajurit dari awal sampai dia menjadi panglima.
Boleh dikatakan kan orang yang memang.
Dalam meniti karirnya itu cukup baik saya kira ya, sesuai dengan penilaian-penilaian yang dimiliki oleh siapa pun yang mengikuti jejak beliau gitu.
Nah, ketika pemerintah memberikan penghargaan kepada beliau, saya melihat itu adalah yang pantas, yang wajar.
Karena kalau dilihat dari apa namanya ya, lencana-lencana yang diterima Jenderal Gatot.
Ini Bintang Mahaputra ini kan sebetulnya orang yang diberi sangat berjasa dan diberi hak dia jika meninggal dunia dikebumikan di Taman Makam Pahlawan.
Nah, sebenarnya kalau saya lihat dari rencana yang diterima Jenderal Gatot, sebenarnya beliau sudah banyak menerima bintang-bintang jasa yang bisa dia betul-betul sebagai pahlawan bangsa.
Nah, jadi saya tidak melihat ya.
Saya tidak melihat bahwa pemberian anugerah bintang.
Mahaputra itu sebagai merangkul apa dan sebagainya.
Saya anggap itu adalah merupakan penghargaan yang diberikan oleh negara terhadap anak bangsa yang memang berbakti untuk negaranya gitu.
Ya, lewat Presiden Joko Widodo tentunya.
Ya iyalah, karena presidennya sekarang Joko Widodo. Ya, kalau Oke. Ya.
Kalau Mas Bima Arya yang tadi yang jadi presiden, mungkin dia juga ngasih penghargaan itu.
Oke, tapi begini Pak Kaban, rekan Anda juga di kami, Bang Marwan Batubara justru mengatakan
Lebih baik, Pak Gatot.
Tolak saja penghargaan ini karena ini bisa jadi upaya untuk merangkul oposisi.
Cara caranya Pak Jokowi demikian.
Dahulu pernah ada penghargaan juga untuk Bung Fahri Hamzah, untuk Bung Fadli Zon.
Anda melihatnya bagaimana?
Saya melihat ya, saya melihat secara objektif.
Jenderal Gatot itu kalau kita lihat tampil di presidium kami, dia kan tidak pernah memusuhi.
Coba perhatikan ya.
Mengkritisi keadaan sesuai dengan norma-norma, sesuai dengan arah kita berbangsa dan bernegara.
Jadi kalau diperhatikan Jenderal Gatot tidak.
Orang menurut saya yang keliru itu adalah yang menempatkan beliau sebagai oposisi.
Padahal dia itu adalah orang yang ingin secara jernih, ya, ingin secara jernih mengajak seluruh bangsa Indonesia ini.
Untuk membawa negara ini sesuai dengan konstitusi kita bernegara.
Jadi kalau saya bilang ya, yang menempatkan beliau sebagai oposisi itulah yang menurut saya yang kebablasan.
Loh, bukannya kami menempatkan diri sebagai oposisi, Pak Kaban?
Loh, sudah dikatakan dari awal kami ini kan sebuah gerakan politik moral.
Yang mengingatkan ya seluruh penyelenggara negara.
Penyelenggara itu kan tidak hanya presiden.
Ya, cobalah berperan sesuai dengan koridornya masing-masing.
Supaya kita bernegara ini betul-betul memiliki rasa tenang.
Nah, saya kira Jenderal Gatot mengingatkan itu.
Oke, saya ke Mas Arya Bima.
Mas Arya Bima, Anda melihat dari penghargaan yang diberikan oleh Pak Jokowi, oleh Presiden, oleh negara terhadap Pak Gatot Nurmantyo seperti apa?
Ini disebut-sebut ini cara Pak Jokowi sebagian kalangan menilai.
Ini caranya Pak Jokowi untuk bisa merangkul oposisi.
Anda setuju tidak dengan itu?
Atau kemudian Anda setuju kalau kemudian Pak Gatot menerima gelar kehormatan ini, Mas Arya?
Ya, saya melengkapi apa yang disampaikan oleh Pak MS Kaban yang juga sebagai tokoh kami.
Bahwa proses pembelian gelar ini kan merupakan implementasi dari aturan undang-undang yang sudah ada.
Di mana setiap warga negara yang mendapatkan tanda kehormatan, tanda jasa.
Itu mempunyai beberapa kriteria-kriteria yang terus dikaji, dicermati oleh Dewan Gelar.
Dan menurut saya bahwa saat ini yang besok akan diberikan apresiasi negara terhadap para.
Person atau salah satunya Pak Gatot yang mendapatkan tanda bintang.
Itu diberikan kepada seorang mantan panglima.
Mantan panglima yang mana pemberi gelar ini adalah seorang Presiden Joko Widodo sebagai kepala negara.
Jadi bintang penghargaan itu diberikan sebagai satu wujud.
Pengakuan dan penghormatan terhadap seorang kepala negara, dalam hal ini adalah kepada Pak Gatot Nurmantyo selaku mantan Panglima TNI.
Dan ini menurut saya adalah hal yang berkaitan dalam kaitan fungsi beliau sebagai mantan panglima.
Nah, sebagai mantan petinggi kami, saya kira itu.
Tadi sudah disebutkan sebagai gerakan moral yang tentunya gerakan itu di luar fungsi beliau.
Katakanlah beliau sebagai warga negara yang juga sebagai, mohon maaf, sebagai seorang pensiunan dalam rangka melaksanakan hak konstitusional.
Dan kami ini mengkritisi Pak Jokowi sebagai kepala pemerintahan.
Jadi menurut saya harus bisa dipisahkan.
Dan ini adalah suatu tradisi yang harus dijadikan sebagai satu proses politik yang dewasa di antara kita sebagai anak bangsa.
Termasuk kemarin misalnya dengan Pak Dison dan Pak Kriansah sebagai teman saya.
Pada saat penghargaan itu diberikan, posisi Pak Jokowi adalah sebagai kepala negara.
Yang mana posisi antara Fahri Hamzah dan Fadlizon ini adalah.
Partai politik atau person yang mengkritisi Pak Jokowi sebagai eksekutif atau sebagai pemerintah.
Yang itu merupakan suatu yang ditradisikan dalam sistem yang kita sepakati dalam demokrasi yang ada.
Inilah menurut saya menunjukkan kebesaran hati seorang Jokowi.
Dan saya pikir ini adalah suatu tradisi yang harus dibiasakan.
Jangan sampai kita kerdil cara berpikirnya.
Kalau seolah-olah sudah kritis.
Ada pemerintah selaku eksekutif.
Kemudian beliau sebagai kepala negara itu kemudian banci banci ladan atau membeda-bedakan.
Karena kepala negara ini juga kepala negaranya yang di luar pemerintah.
Atau sebenarnya kita sebut sebagai oposisi.
Tadi Pak MS Kaban bahkan mengatakan kami bukan oposisi.
Kami adalah satu gerakan moral yang memberikan bagaimana beberapa hal-hal yang kritis.
Ada persepsi-persepsi seseolah olah beberapa hal yang dikaitkan dengan beberapa kegiatan yang kemarin dianggap destruktif.
Terkait dengan beberapa kali demo.
Saya kira itu adalah person yang tidak bisa digebyah atau disatukan dengan lembaga atau apa yang didirikan.
Atau yang dilibatkan atau yang melibatkan kami.
Pak Gatot, saya kira itu.
Jadi begini Mas Ari.
Jadi pemberian penghargaan ini kepada orang-orang yang memang juga kita kenal.
Kerap kali mengkritisi Pak Jokowi.
Ada Fahri Hamzah sebelumnya, Fadli Zon.
Kemudian besok Pak Gatot Nurmantio adalah bentuk kebesaran hati dari seorang Presiden Jokowi.
Yang tidak melihat orang-orang yang kemudian memberikan penghargaan.
Meskipun itu sering kali mengkritisi pemerintahannya sendiri, Mas Ari.
Ya, saya kira bukan hanya Pak Jokowi ya.
Seluruh kepala negara yang sebelumnya atau ke depan harus menempatkan.
Jangan sampai orang yang kritis terhadap pemerintah.
Itu kan sebagai kepala pemerintahan.
Jadi dalam hal pemberian gelar ini kan sebagai kepala negara.
Kepala negaranya yang kritis juga.
Yang di luar pemerintahan juga.
Dan kepada Pak Gatot Nurmantyo ini sekali lagi.
Ini adalah wujud pengakuan penghormatan negara.
Terhadap pengabdian beliau ya yang diberikan oleh.
Yang diberikan kepala negara atas hal yang terkait dengan fungsi.
Sebagai mantan panglima.
Pak Kaban, ini bentuk pengakuan terhadap Pak Gatot.
Atau bentuk kebesaran hati dari seorang Presiden Jokowi?
Saya kira masalah itu.
Apakah itu pengakuan?
Apakah kebesaran hati dan sebagainya.
Memang faktanya orang seperti Jenderal Gatot tuh.
Wajar, layak, pantas untuk menerima Bintang Mahaputra.
Saya tidak melihat posisi persepsi politik.
Yang sekarang jadi di tengah-tengah masyarakat.
Tapi yang penting.
Penghargaan ini bukan hanya sekedar simbolik saja.
Jadi harus punya makna.
Beliau mendapat bintang Mahaputra.
Nah, ketika dia memiliki spirit untuk meluruskan kehidupan berbangsa dan bernegara misalnya.
Dia memiliki pikiran pikiran yang sifatnya untuk memberikan tuntunan.
Bagaimana kita bernegara yang baik.
Menurut saya harus diberi kesempatan.
Jangan seperti selama ini.
Beliau mantan Panglima TNI.
Tiba-tiba ada seorang AKBP.
Ada seorang tiba-tiba menurunkan beliau pidato misalnya.
Menurut saya itu nggak pas.
Jadi mesti ada penghargaan.
Namun Bintang Mahaputra.
Tidak semua orang bisa mendapatkan bintang Mahaputra itu.
Jadi ada penghargaan-penghargaan yang tidak hanya sifatnya simbolik.
Tapi juga harus dilihat bahwasanya dia memiliki visi tentang masa depan bangsa.
Nah, saya melihat itu ya.
Hari ini saya kira kita sudah melihat bagaimana Habib Rizieq ya, yang selama ini dinilai sedemikian rupa.
Tapi dia pulang, kemudian dia bisa menghimpun massa.
Tidak ada masalah.
Sebagai presidium kami ketika beliau hadir ke daerah-daerah untuk memberikan pencerahan tentang bernegara dan berbangsa.
Beri kesempatan dong, kenapa harus dihalang-halangin?
Oke, jadi tidak hanya simbolik ya Pak Kaban ya?
Rizik Sihab hari ini pulang ramai berjalan.
Tapi Pak Gatot tadi sorotannya Pak Kaban justru beberapa kali ke daerah diberhentikan dalam aksinya, suruh turun dari panggung.
oh ya bahwa tanda jasa pengabdian itu merupakan satu bentuk hal yang tentunya telah diputuskan dewan pakar berkait dengan pengorbanan beliau
Jasa pengabdian itu merupakan satu bentuk hal yang tentunya telah diputuskan Dewan Pakar terkait dengan pengorbanan beliau.
Sekali lagi sebagai mantan Panglima, tentunya dalam hal ini adalah profesionalitas selama beliau memimpin Tentara Nasional Indonesia.
Dan tentunya dengan pemberian penghargaan itu juga semua yang mendapatkan bintang penghargaan sesuai dengan undang-undang juga memiliki kewajiban.
Untuk menjaga nama baik.

Jasa yang telah beliau berikan kepada bangsa dan.
Negara selama-lamanya kan gitu. Dalam konteks inilah tadi simbol penghormatan dan penghargaan.
Ini harus dijaga kehormatannya, ya, termasuk berbagai hal harus terus menjadikan keteladanan untuk.
Menumbuhkan gini loh, berbagai unsur masyarakat sekarang ini kan kita butuh satu simbol bangsa.
Ini sudah semakin tidak lagi mempunyai seorang tokoh ya, dari daerah sampai pusat yang berbagai.
Informasi lewat media ini saya sangat yakin 5, 10, 20 tahun lagi kalau cara kita menarasikan.
Tokoh-tokoh kita itu seperti di medsos, bangsa ini tidak akan punya pemimpin. Nah, saya sepakat tadi bahwa kalau toh ada.
Di beberapa titik seperti Pak MS Kaban katakan terjadi resistensi terhadap aktivitas beliau.
Selaku ketua kami, ya, sekali lagi yang pertama itu harus dipisahkan dulu dari fungsi beliau pada.
Saat menerima tanda penghargaan selaku Panglima. Bahwa kemudian beliau mengambil posisi yang saat
Ini terdapat berbagai.

maka tentunya ranah performance inilah kedua duanya juga harus saling menjaga karena tadi
Mungkin saja terjadi ya. Oke. Nah, ini terjadi dan saya sepakat bahwa karena beliau mantan panglima dan apalagi beliau sudah masuk dalam wilayah sebagai tokoh yang mendapatkan penghargaan karena berbagai jasanya, maka tentunya ranah performance inilah kedua-duanya juga harus saling menjaga. Karena tadi
Yang sangat normatif prasyarat-prasyarat untuk mengadakan pertemuan.
Tetapi behavior cara menyampaikan untuk hal hal yang menyangkut ketidaksepakatan.
Atau ketidaksetujuan memang harus pada posisi menempatkan beliau sebagai mantan panglima.
Yang juga mendapatkan gelar penghormatan dari seorang kepala negara.
Saya kira itu. Oke. Juga.
Oke, Kang Ujang, dalam posisi menerima penghargaan ini,
Bisakah kita memisahkan antara Pak Gatot sebagai mantan Panglima TNI?
Dengan apa yang sekarang pilihan politik dari Gatot Nurmantio.
Bisakah itu kita pisahkan atau memang keduanya memang saling melekat?
Anda membaca melihat makna dibalik penghargaan ini apa, Kang Ujang?
Tapi dijawab nanti usai jeda, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Kang Ujang silahkan dijawab. Bisakah kita memisahkan kemudian dalam hal pemberian penghargaan ini?
Pak Gatot sebagai mantan Panglima.
Tapi di sisi lain juga punya pilihan politik di kami saat ini.
Dan Anda membaca makna pemberian
Ini seperti apa, Kang Ujang?
Iya, harus dibedakan ya.
Antara beliau sebagai mantan panglima.
Dan sebagai pentolan kami.
Nah, ini kan sesungguhnya kan perintah undang-undang.
Undang-Undang Nomor 20 Tahun 2009, ya kan?
Apa tentang gelar tanda jasa dan tanda kehormatan.
Setiap pejabat negara, ya, termasuk panglima, mantan panglima.
Itu berhak untuk mendapatkan gelar tersebut.
Jadi sesungguhnya ini kalau menurut hemat saya ya.
Bukan juga kebaikan hati dari Pak Jokowi, bukan.
Dan Pak Jokowi harus melaksanakan itu gitu loh.
Kewajiban negara untuk memberikan itu.
Justru sangat aneh dan logikanya terbalik kalau Pak Jokowi tidak mau memberikan itu.
Jadi sesungguhnya ya.
Pak Jokowi sebagai kepala negara berkewajiban.
Memberikan katakanlah haknya kepada Pak Gatot.
Nah, dalam sisi yang lain, yang pembedaan yang lain adalah.
Bedakan dengan bagaimana Pak Gatot sebagai pentolan kami.
Yang bertugas tadi ya sebagai gerakan moral.
Yang tugasnya mengkritisi pemerintah.
Dan justru kehadiran kami itu penting bagi bangsa ini.
Bang Arya sebagai politisi senior.
Saya sering juga diundang oleh PDIP.
Nah, dalam konteks di DPR itu hari ini mohon maaf ya.
Rakyat itu sangat agak kesel.
Dan jengkel kepada DPR.
Apa yang menjadi kebijakan Jokowi selalu dieksekusi oleh DPR.
Misalkan revisi undang-undang KPK.
Lalu revisi undang-undang cipta kerja gitu ya.
Ini membuat masyarakat marah.
Nah, oleh karena itu.
Maka muncullah kekuatan oposisi itu.
Bukannya di parlemen, bukan.
Dari gerakan rakyat gitu.
Dari gerakan apa? Dari gerakan kami.
Lalu juga katakanlah Habib Rizik.
Nah, ini kan berbahaya.
Ini justru kita menginginkan sesungguhnya.
Gerakan oposisi itu ada di parlemen.
Cuma karena gerakan oposisi di parlemennya lemah.
Tidak berdaya, minimalis.
Ya kan, tidak punya kekuatan apa-apa.
Maka yang muncul gerakan oposisi rakyat.
Ini bagi saya berbahaya.
Nah, kalau rakyat tidak percaya kepada wakilnya gitu ya.
Lalu tidak percaya juga kepada pemerintahnya.
Ini bahaya dalam konteks bernegara.
Oleh karena itu, dalam konteks Pak Gatot kita harus bedakan.
Terus pisahkan juga.
Bagaimana Pak Gatot sebagai mantan panglima yang berhak.
Karena perintah undang-undang untuk mendapatkan bintang Mahaputra.
Lalu di saat yang lain.
Sebagai apa namanya pentolan kami yang berhak juga.
Untuk mengkritisi pemerintah.
Nah, ini harus dibedakan.
Nah, saya sepakat dalam konteks tadi dengan Bang Arya Bima.
Kalau ini harus membudayakan demokrasi yang.
Yang apa ya, hangat gitu.
Yang saling menghargai gitu loh.
Di mana ketika bukan berarti Pak Jokowi memberikan penghargaan itu.
Lalu dianggap tadi merangkul.
Lalu dianggap sebagai kebaikan.
Perintah undang-undang kok.
Undang-undangnya mengatakan itu kok.
Kang Ujang, tapi ini kan banyak kemudian yang menyoroti soal itu ya.
Atau mengait ngaitkan kemudian bahwa wah ini diberikan penghargaan Pak Gatot.
Di saat kemudian sedang kritis kritisnya terhadap pemerintah.
Terhadap Presiden Jokowi kemudian diberikan penghargaan.
Terlepas dari hak yang sudah.
Dan kepantasan dari Pak Gatot Nurmantio mungkin.
Tapi ini kemudian dikaitkan ke sana.
Apakah Anda melihat bahwa memang ada sejauh mana implikasi politik?
Ada potensi kalau kemudian ini diberikan penghargaan ini bisa menurunkan tone.
Dari tokoh tokoh yang selama ini dianggap menjadi ikon dari oposisi.
Justru saya melihat ya, ini kan pemberian negara kepada Pak Gatot.
Yang akan disampaikan.
Melalui Pak Jokowi sebagai kepala negara.
Dan sekaligus kepala pemerintahan lah katakan seperti itu.
Nah, persoalannya adalah ya kan, ya ketika besok katakanlah kalau jadi ya diberikan.
Itu tidak akan mengurangi rasa kritis Pak Gatot dengan kaminya kepada pemerintah.
Ini yang harus dijaga jarak itu. Sehingga proses demokrasi itu menjadi bagus, menjadi baik.
Jadi bukan karena diberikan tanda jasa lalu diam, ya kan, lalu tidak bergerak, lalu tidak kritis lagi.
Ini justru lebih bahaya lagi.
Nah, oleh karena itu Pak Jokowi dengan Pak Gatot ya dalam konteks bernegara ini harus saling menjaga.
Pak Jokowi dalam konteks kepala negaranya dia memberikan haknya kepada Pak Gatot.
Pak Gatot memberikan kewajibannya untuk mengkritisi ya pemerintah.
Nah, oleh karena itu kalau ada pihak misalkan mengatakan ini bagian untuk tanda petik ya.
Untuk menundukkan atau untuk membungkam pihak oposisi, saya rasa tidak ya.
Itu sesuatu bagi saya.
Berpikir terlalu jauh gitu.
Karena bagaimanapun Pak Jokowi bukan, mohon maaf, bukan presiden yang kerdil, bukan presiden yang.
Yang apa namanya yang tidak memberikan hak hak kepada orang lain.
Saya rasa Pak Jokowi harus menjaga proses demokrasi ini dengan baik.
Oleh karena itu pemberian hak itu harus diberikan, lalu juga kekritisan itu juga harus diserap aspirasinya.
Sampai terkait dengan kami ini lalu misalkan tadi haknya diberikan, lalu dihalang-halangi seperti Pak MSK Abang katakan gitu.
Ini juga jangan gitu.
Kalau kita ingin sama-sama menjaga demokrasi, Pak Jokowi ingin menjaga demokrasi, kami ingin menjaga demokrasi.
Kita semua ingin mengawal demokrasi, maka harus saling menghargai.
Jadi pemberian gelar itu jangan juga dicurigai.
Gitu loh. Oh, misalkan itu sebagai pembungkaman terhadap oposisi.
Saya rasa terlalu jauh.
Cara berpikir itu seperti itu.
Mas Arya, ada tanggapan Mas Arya dari apa yang disampaikan Kang Ujang dan juga tadi Pak Kaban.
Tadi Kang Ujang juga menyoroti soal kemudian saat ini di DPR cenderung mengiya-iyakan apa yang diinginkan oleh pemerintah.
Jadi kemudian gerakan oposisi itu datang justru di luar parlemen itu sendiri.
Oh ya, kalau yang Kang Ujang sampaikan tadi, saya juga sepakat ya.
Saya mengatakan bahwa ini menunjukkan kebesaran hati presiden karena waktu itu kan serangannya yang seperti seolah-olah.
Motif dari Presiden memberikan penghargaan itu hanya sekedar motif politik sebagai seorang eksekutif yang dikritisi oleh kami dan Pak Gatot Nurmantyo.
Itu cara menjawab saya sama juga kalau tidak memberikan justru itu adalah kekerdilan.
Walaupun waktu itu saya katakan kritis yang saat ini menunjukkan kebesaran.
Jokowi sebagai kepala negara.
Nah, dalam kaitan Pak Gatot Nurmantyo itu duduk sebagai koordinator kami atau pendiri kami.
Tentu di mana di dalam gerakan gerakan saat ini terus akan memberikan sikap sikap kritis terhadap pemerintah.
Saya kira kita serahkan saja hal hal yang dikritisi ini adalah kaitan dalam komitmen berbangsa dan bernegara ini.
Kita serahkan penuhnya kepada masyarakat untuk menilai.
Dan saya melihat kalau soal rangkul merangkul tidak usah dikaitkan dengan Pak Jokowi sebagai kepala negara.
Segala selaku kepala pemerintahan, selaku kepala eksekutif yang beliau melihat navigasi politik ini untuk lebih mewujudkan Indonesia yang bersatu dan berkeadaban.
Di mana situasi sekarang butuh kebersamaan.
Sangat mungkin kok untuk rangkul merangkul seperti Pak Gatot misalnya masuk dalam lingkaran kekuasaan atau lingkaran pemerintahan atau siapa pun lah untuk menjaga Indonesia ini untuk lebih kondusif.
Dan nanti kelompok-kelompok kritis juga akan muncul lagi.
Jadi tidak perlu harus terlalu dimatikan kalau sudah terima penghargaan, tidak boleh kemudian nanti hilangnya sikap kritis.
Sikap kritis ini selama kondisi objektif itu menunjukkan kecenderungan kebijakan itu tidak berorientasi pada publik, kepada rakyat.
Kepada kepentingan kepentingan dalam konteks berbangsa bernegara.
Saya kira akan muncul berbagai kelompok kritis, tidak hanya Pak Gatot Nurmantyo.
Jadi kalau toh dirangkul pun juga tidak ada kaitan dengan penghargaan.
Tapi dalam dinamika politik sangat mungkin, itu yang saya maksudkan.
Yang kedua soal dinamika check and balance di DPR, sebenarnya saya juga mengalami ke oposisi ya.
Pak Kaban juga tahu, saya hanya dengan Gerindra waktu itu berhadapan dengan 8 partai.
Tapi oposisinya ini mempunyai suatu.
Passion yang betul-betul pada posisi di luar pemerintah gitu loh.
Jadi tidak ada satu irisan dalam konteks kekuasaan di dalam pemerintahan.
Dan kekuasaan harus kuat, tapi oposisi tetap harus eksis di dalam memberikan kebijakan-kebijakan alternatif.
Nah, kalau oposisinya kuat ya bubar pemerintahan.
Nah, kemudian dukungan-dukungan partai pengusung pemerintah itu juga punya batas.
Memberikan dukungan dan membela pemerintah dengan cara yang benar.
Dalam artian cara pandang ideologis dan cara pandang konstitusi.
Nah, ini yang menurut saya hanya kalau sampai bahwa kebablasan membuat manuver politik dengan hak hak di DPR.
Itulah partai-partai pengusung itu akan bergerak.
Bahwa demokrasi tidak hanya lewat jalur formal, ada jalur yang di luar formal.
Yaitu adalah kelompok-kelompok kritis.
Ini tetap harus hidup.
Tetapi dibedakan antara kritis dengan intrik.
Nah, ini yang menurut saya kita intriknya nanti kalau mau.
Pilpres aja lah gitu kan.
Kalau yang sekarang cukup kritis saja lah gitu kan.
Ini yang menurut saya jangan sampai intrik ini kemudian menjadi satu kesatuan dengan orang orang yang jago ngintrik.
Yang kecenderungan motifnya tidak memberikan sikap kritis pada pemerintah.
Ada motif-motif lain yang tentunya berakibat pada beberapa gerakan-gerakan yang destruktif dan anarki.
Itu yang saya kira kita perlu khawatirkan.
Tapi bahwa nggak apa-apa lah, kita sekarang juga baru cari formulasi yang paling pas, paling bagus untuk kita.
Kita berdemokrasi ini dengan salah-salah sedikit tidak apa-apa.
Tapi perlu ada evaluasi evaluasi yang terus menerus.
Selama Pancasila dan NKRI tetap ada. Ya.
Pak Kaban, yang jelas kalau untuk Bang Fahri Hamzah dan juga Bang Fadli Zon ini tampak-tampaknya setelah ada penghargaan yang diberikan.
Rasa rasanya kok tone-nya agak kurang.
Tidak sevokal dahulu ketika sebelum dapat penghargaan.
Ini juga mungkin masih bisa benar atau salah, tergantung persepsi.
Tapi bagaimana menjamin bahwa setelah besok.
Pak Gatot akan tetap kritis seperti Pak Gatot sebelum menerima penghargaan?
Meskipun itu juga tadi dikatakan ini adalah hak yang pantas didapatkan oleh Pak Gatot Nurmantio.
Dijawabnya nanti di segmen terakhir dialog.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Segmen terakhir dialog bersama dengan Mas Arya Bima, Pak MS Kaban dan juga Kang Ujang.
Saya ke Pak Kaban sekarang.
Pak Kaban, yang jelas saat ini masih ada tiga para aktivis kami yang juga masih ditahan.
Kemudian besok kita tahu Pak Gatot akan menerima penghargaan dari pemerintah.
Bagaimana kemudian menjamin bahwa setelah ini kami atau Pak Gatot sendiri bisa tetap kritis terhadap pemerintah.
Seperti yang gerakan moral yang beberapa hari sebelumnya ini tetap menggunakan jalur kritis terhadap pemerintah.
Iya, saya berandai ya sedikit ya.
Seandainya ya posisi Mas Arya Bima ya seperti posisi kami sekarang.
Saya yakin dia juga lebih kritis.
ya saya yakin dia juga akan bertahan

Saya yakin akan lebih kritis.
Nah, itu kan sudah bisa dilihat track record dia sebagai aktivis partai, sebagai aktivis mahasiswa.
Yang selalu mengkritisi keadaan itu kan tujuannya kan untuk kebaikan.
Nah, jadi pemberian penghargaan kepada Jenderal Gatot dengan bintang Mahaputra dan dia jelas-jelas ya, dan.
Dia jelas-jelas juga ada di sekarang. Dia diberikan bintang Mahaputra itu pada saat sebagai bintang apa?
Sebagai presidium kami, artinya kan tim yang menilai itu kan sudah memberikan sebuah penilaian yang sangat-sangat objektif.
Nah, oleh karena itu, apa yang dilakukan oleh Jenderal Gatot dalam konteks, dalam hal dia melakukan gerakan-gerakan moral, ya.
Gerakan-gerakan politik moral.
Seharusnya orang-orang yang selama ini, yang sekarang katakanlah seperti Saudara Syahganda, Anton Permana, dan lain-lain.
Saudara Jumhur, ya bayangkan diberikan kepada Pak Gatot dia sebagai ketua presidium.
Ya logikanya harusnya kan hal apa yang terjadi pada Syahganda nggak boleh terjadi dong.
Karena itu konteksnya kan konteks pemikiran, gagasan, ya kan, untuk mengkritisi keadaan.
Saya pikir pada setiap.
Setiap.
Pemerintahan siapa pun hal-hal seperti itu akan terjadi.
Nah, saya tidak ingin ya.
Saya yakin banyak aktivis sekarang ini, kita jangan sampai mengulangi apa yang pernah kita rasakan pada tahun 80-an sampai dengan tahun 1998.
Nah, itu yang sebenarnya kita harus disadari oleh semua pihak, termasuk semua tim yang bersama-sama dengan Presiden Jokowi.
Karena kita bangun negara ini dengan spirit demokrasi.
Yang namanya demokrasi itu harus terbuka dengan perbedaan pendapat.
Itu yang harus kita jaga gitu.
Itu pendapat saya.
Mas Arya Bima, kalau kemudian Mas Arya di posisi Pak MS Kaban bisa lebih kritis lagi katanya.
Bahkan kemudian melihat tiga teman kami yang di penjara harusnya itu menjadi logika berpikir bahwa tidak boleh, tidak seharusnya itu diberlakukan terhadap tiga orang tadi.
Kita tidak ingin bangsa ini memberangus orang-orang kritis ya, baik di dalam kampus dan di luar kampus.
Maka kita cermati betul Pak MS Kaban kepada Kang Mas saya juga Jumhur yang saat ini ditahan oleh kepolisian.
Kita akan cermati betul mana-mana saja.
Apakah karena kekritisannya atau karena ada pelanggaran pelanggaran hukum yang itu masuk dalam wilayah wilayah pidana.
Ini yang kita jaga.
Kalau memang tidak.
Kita pun dari PDI Perjuangan, ya, saya akan memberikan catatan catatan kritis.
Jangan sampai ada kriminalisasi atau pemidanaan terhadap orang-orang kritis.
Karena ini adalah kesepakatan kita.
Tapi sekali lagi kita juga berikan ruang kewenangan pada beliau karena dalam konteks berdemokrasi juga salah satunya adalah usaha kita, prosesnya adalah demokrasi akan jalan.
Kalau ada aspek penegakan hukum.
Nah, di sinilah sebenarnya nanti kita uji. Ya.
Kita uji bagaimana demokrasi ini, apakah kecenderungan-kecenderungan stigma-stigma terhadap pemberangusan kelompok kritis ini terjadi atau memang ada sesuatu yang salah di dalam mengekspresikan demokrasi yang kadang tak terkendali atau kebablasan dalam istilah yang saat ini.
Saya kira itu.
Kang Ujang terakhir singkat menyimpulkan apa harapan Anda?
Baik untuk.
Pak Gatot, kami khususnya juga atau untuk pemerintah?
Ya, kalau kita sepakat berdemokrasi ya, satu cara hanya saling menghargai.
Jadi yang kritis tidak diberangus gitu kan, apa namanya, lawan tidak dihabisi gitu kan, sebagai bagian daripada menjaga demokrasi Indonesia.
Nah, ini sebenarnya begini, sekeras apa pun kritikan, sekeras apa pun pertentangan.
Ketika kita sudah memilih demokrasi, maka sesungguhnya kita sama-sama menjaga demokrasi Indonesia dengan cara yang berbeda.
Yang satu di pemerintahan, yang satu mengkritisi pemerintahan. Kan itu saja sebenarnya.
Terima kasih banyak Kang Ujang. Kita akan lihat besok bagaimana prosesi pemberian itu.
Dan mudah-mudahan apa yang kita diskusikan hari ini terimplementasikan dengan baik ya, bahwa ini adalah demokrasi yang indah, bahwa tidak boleh kemudian kalaupun ada sosok tokoh yang cenderung.
Mengkritisi atau berseberangan di Berangus dan sebagainya. Terima kasih banyak Mas Arya Bima, terima kasih Pak Kaban, terima kasih banyak.
Sehat-sehat untuk semuanya. Terima kasih. Selamat malam.
Terima kasih Pak Mas Kaban. Salam Mas Pak Ujang, Kang Ujang.